Presiden Joko Widodo meminta polisi memberi perhatian khusus agar pengamanan
Ataupun mengamankan perayaan Natal dan juga Tahun Baru dari tindak terorisme.
Hal ini disampaikan Presiden dalam rapat pengamanan Natal dan juga Tahun Baru di Istana Negara pada Kamis kemarin.
Saya memberikan perhatian khusus yaitu masalah keamanan dan ancaman terorisme.
Dan saya minta Densus 88 Polri dan jajaran Polri agar hal yang berkaitan dengan gangguan keamanan.
Dan ancaman terorisme ini menjadi perhatian yang khusus.